Mukanya. Artinya apa? Dia hidup dalam ketakutan.
Sementara, Om. Begitu kondisi Keisha udah kuat, Keisha udah bisa keluar dari inkubator, kami bakal pergi dari sini.
Kami bakal pergi ke tempat yang
Mau gimana? Hidup dalam persembunyian.
Rian seumur hidup. Kamu mikir nggak gimana masa depan Keisha?
Gimana dia sekolah?
Jangankan sekolah.
Om yakin sampai detik ini akte kelahiran.
Cairannya nggak ada kan? Nggak bisa dibuat kan?
Cara berpikir kamu dan Elsa yang egois.
Itulah yang akan membuat masa depan Keisha berantakan.
Tapi apa yang kalian jalanin sekarang itu akan membuat Keisha hidup yang berantakan.
Yang gak jelas.
kasian sama keisha
kasian sama keisha
kasian sama keisha
kasian sama keisha
Semoga kamu paham apa yang Om barusan bilang sama kamu.
Masa depan Keisha.
Bantu om dan tante.
Meyakinkan Elsa untuk kembali ke lapas.
Menyerahkan diri, menjalani sisa tahanannya.

bisa dipaksa dikecahkan terkunci urusan
Eh, Pak Bos.
Rena belum keluar, Mas, masih di dalam.
Oh, belum ya?
aku mau ngomong sama kamu sebentar
Tadi kamu.
Ketemu sama.
Papanya Mas Nino ya?
Soalnya tadi kata Bu Agnes.
Mas Nino mau bikin acara.
untuk rehen datang a dua puluh delapan
Kan kurang ajar banget, Mas.
Dia nggak minta izin dulu sama aku.
Kamu udah tahu kan?
Papanya Mas Nino kan?
Ya sebenarnya Nino waktu itu memang sempat.
Telepon saya minta izin untuk buat acara.
Cuma nggak saya kasih.
Bener-bener loh dia.
Lancang banget loh.
Terus tadi kamu ketemu sama papa Mas Nino gimana?
Saya tuh tadi pas bicara dengan.
Pah, Ma, aku udah selesai sekolahnya.
Ya udah kalau gitu kita langsung pulang yuk.
Ribet amat tinggal di sini ya.
Beli air aja harus bawa sendiri.
Orang itu sebentar. Papa mau ngapain?
kita mau pergi duluan ya
aku mau lihat orang itu sebentar
Aku
Nah, ini orangnya.
Wajahnya kelihatan jelas.
Aku akan kirim ke Al.
Orang yang meneror Al dan Andin.
Kenapa dia di sini?
Aku harus kasih tahu Al.
Apa ada yang lihat gua?
Suara apa itu?
Apa dia ngeliat gua?
Gak ada siapa-siapa.
dia gak liat aku
Ya udah, Rena sekarang masuk ke dalam makan siang, abis itu istirahat ya.
Papa sama mama mau pergi lagi ya?
Kok aku gak diajak?
Sebentar aja sayang, soalnya mama sama papa mau beli.
Astaga, hampir aja aku keceplosan bilang kalau misalkan mau beli kado buat Rena.
Ini mama sama papa ada keperluan, jadi mama papa mau beli sesuatu. Nggak lama kok, nanti langsung balik.
Oke, Ma. Yuk, kita masuk yuk. Yuk.
Mama, Papa.
hampir aja kecap losan lagi dengan rina
Ya maaf, kan untung kamu tadi udah kodein.

itulah koneksi primitif lu